Kita bergeser berikutnya ada ex-napi teroris Bom Bali yang meraih gelar doktor. Tangis haru pecah ketika mantan napi atau narapidana teroris pelaku Bom Bali Ali Fauzi.
Resmi menyandang gelar doktor usai diwisuda di Universitas Muhammadiyah Malang pada Selasa siang.
Ali Fauzi menyelesaikan studi S3 dengan disertasi berjudul Moderasi Beragama bagi Para Ex-Napiter dengan nilai A.
Dalam wisudanya, Ali Fauzi juga didampingi mantan napiter lain yakni Umar Patek.
Menjadi perwakilan wisudawan untuk menyampaikan kesan pesan, Ali Fauzi menyampaikan permintaan maaf.
Ia juga terharu mendapat sambutan positif di tengah masyarakat saat kembali ke pangkuan Ibu Pertiwi.